Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update bersama saya Glory Oyong.
Ratusan pengungsi banjir Grobogan, Jawa Tengah, hingga kini masih bertahan di sejumlah posko pengungsian.
Salah satunya di Pendopo Kabupaten Grobogan.
Ada 100 lebih warga Jagalan dan Purwodadi yang mengungsi di Pendopo Grobogan.
Warga mengungsi sejak Jumat pagi karena rumah mereka terendam banjir setinggi 1 meter.
Luapan Sungai Lusi mengakibatkan ribuan rumah warga di 49 desa yang tersebar di 12 kecamatan terendam banjir. Iya, paling parah ini.
Dengan ketinggian antara 50 hingga 1 meter.